Hari ini, aktivitas Sony dimulai agak siang.
Dia mendapat shift kedua yang akan berakhir menjelang sore.
Rumah mertua yang ditinggalinya bersama istri.
Hanya berjarak 1,5 km dari tempat kerjanya.
Taman Pemakaman Umum TPU Babat Jerawat.
Yang sekarang menjadi salah satu pemakaman khusus COVID-19 di Surabaya.
Tugasnya hari ini adalah membuat lubang untuk persiapan makam baru.
Sudah 800-an korban meninggal akibat COVID-19 di Surabaya.
Di antaranya dikuburkan di TPU Babat Jerawat.
Saat bekerja, pakaiannya biasa saja.
Alat pelindung diri atau APD baru dikenakannya.
Jika ada jenazah korban COVID-19 yang akan dimakamkan.
Hari ini dia bersyukur tidak ada jenazah COVID-19 yang datang.
Meski pernah dia dan teman-temannya menguburkan 19 orang dalam sehari.
Kita posisi belum selesai pengurukan itu yang satunya sudah datang.
Kita turunan dulu, jadi kita bagi-bagi tugas.
Yang penting kita turunkan dulu, kita cepet-cepetan gitu.
Biar terkubur bersamaan gitu, biar nggak menunggu lama.
Kalau capek sih ya gak karuan, rasa itu panas dingin.
Jadi panas dingin ya tenaga itu kayak terkuras semua gitu.
Ya, tapi alhamdulillah kan.
Kadang dibantu dari kantor dapat suplemen itu kan.
Ada 8 buah lubang baru yang kembali dipersiapkan.
Untuk pemakaman korban COVID-19 di Surabaya ini.
Di TPU Babat Jerawat ini sudah ada
Total 300 buah makam khusus untuk pemakaman korban COVID-19.
Dan jika masih kurang, maka di sini masih ada.
Lahan kecil ini yang diperkirakan masih bisa untuk dibuat 200 makam baru lagi.
Ada 20 orang pekerja makam di TPU Babat Jerawat.
Seperti halnya Sony, mereka sudah di atas 8 tahun bekerja sebagai penggali makam.
Semuanya pekerja Al Hidayah yang diperbaharui kontraknya tiap 6 bulan.
Lelah dan rasa khawatir tiap kali menguburkan korban COVID-19.
Sudah pasti Sony rasakan.
Kayaknya pasrah aja, takut ikut kena.
Pikiran kita itu kayak takut, kayak mendekati ikut.
Merasakan mati gitu.
Ya, kalau takutnya.
Pertama-tama malah nggak mau pulang.
Pertama-tama mengurus jenazah ini kan kita sudah mandi ya, sudah bersih gitu.
Tapi nggak mau pulang tuh nggak berani.
Takut membawa Mas Ian.
Tapi berhubung masih.
Yang penting kan sudah bersih, sudah mandi.
Istri juga nggak khawatir?
Terus kan mungkin karena seiring berjalan waktu sekarang.
Khawatirnya kan posisi istri kan sedang hamil kemarin tuh.
Jadi kan khawatirnya kan ke janin juga kan gitu.
Saling menguatkan kita teman sama teman.
Kita saling menguatkan.
Intinya kita kan saling menguatkan itu aja.
Kalau ada yang capek, suruh gantian istirahat dulu.
Nanti kita kerjakan yang seadanya yang mampu gitu.
Di masa pandemi ini, para pekerja makam seperti Sony bekerja 3 shift selama 24 jam.
Mengantisipasi jika ada jenazah korban COVID-19 yang dikuburkan tengah malam.
Seperti dialami Ferry, seorang warga Surabaya yang akhir Juli lalu mengantarkan jenazah ayahnya yang dimakamkan dini hari di pemakaman ini.
Sesuai prosedur, pihak keluarga hanya bisa boleh melihat dari jauh.
Tidak boleh terlibat dalam pemakaman.
Ambulan baru ready sekitar jam 10 sampai setengah sebelasan.
Jadi kami disuruh menunggu.
Jadi selalu menunggu.
Begitu ambulan datang, bapak sudah disiapkan di peti.
Petinya masuk ke ini, ke ambulan lalu dimakamkan.
Jadi waktu itu saya masih ingat jam 12 malam baru Bapak dimakamkan.
Jadi memang langsung.
Diproses, Pak, begitu dari rumah sakit langsung ke tempat pemakaman umum.
Seperti kita, para pekerja makam COVID-19 juga berharap pandemi ini cepat berlalu.
Cara termudah adalah patuhi protokol kesehatan.
Jika abai, kepada saya, Sony Dwi Purnomo mengatakan.
Mungkin Anda akan bertemu Sony terbujur kaku di lubang ini.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.